Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama hadir dalam pertemuan relawan calon anggota DPRD DKI Jakarta.
Imam Mahdian, yang juga merupakan asistennya.
Ini merupakan kali pertama BTP bersedia ditemui awak media.
Setelah bebas dari tahanan Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat pada Kamis pekan lalu.
Sembari mengampanyekan Ima, ia juga bercerita tentang pengalaman di dalam penjara.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.